Untuk mengetahui kondisi terkini di Papua, kita terhubung dengan Mayjen TNI Yosua Pandit Sembiring, Pangdam 17 Cendrawasih.
Selamat pagi Pak Yosua.
Selamat pagi, Mbak.
Pak Yosua, bisa Anda ceritakan situasi terkini di sana pasca peristiwa penembakan kemarin?
Untuk situasi ya di seputaran Wamena, Bua, sampai Igi, ya, hari ini kita akan melakukan evakuasi.
Kemarin kita sudah melakukan evakuasi terhadap korban sebanyak 12 orang. 4 orang dari PT Istaka Karya, 6.
Orang pekerja yang memperbaiki puskesmas, 2 orang pekerja yang memperbaiki sekolah SMP.
Kita mempunyai tiga tahapan operasi, yaitu mulai dengan evakuasi, pemindahan pasukan, evakuasi.
Diharapkan hari ini kita juga akan melakukan evakuasi dengan korban-korban yang belum kita temui kemarin.
Karena Mbak tahu sendiri ya bahwa Papua ini medannya sangat variatif, cuaca juga cukup ekstrim.
Sehingga kita memerlukan satu perhitungan-perhitungan, belum lagi di sini banyak lagi hambatan-hambatan yang lain.
Demikian, Pak. Baik, Pak Yosua, tadi dikatakan proses evakuasi sedang berlangsung dan sudah 12 yang berhasil dievakuasi.
Diperkirakan masih berapa banyak lagi, Pak, yang harus dievakuasi korbannya?
Jadi begini Mbak ya, berdasarkan wawancara yang kami dapat kemarin dari salah satu yang ikut.
Ditawan oleh kelompok separatis, ya KKSB itu, adalah atas nama Jimmy Manalu.
Ya, kemungkinan yang masih kita evakuasi di daerah sekitaran Igi dan pertengahan pegunungan.
Dua kemarin, ini ada kemungkinan sekitar 20 orangan lagi.
Ini adalah rekan-rekan pekerja dari Istana Karya yang sama-sama dengan Jimmy Aritonang.
Baik, Pak Yosua, satu lagi proses pengejaran Pak, sudah sampai tahap mana?
Dan apa saja kendalanya?
Saya kira kalau proses pengejaran itu, Pak, ya, ini adalah berdasarkan informasi-informasi dan data-data intelijen yang kita terima.
Ke mana pergerakan KKSB, ya, medannya seperti apa, hambatannya, cuaca segala macam.
Ini kita punya perhitungan sendiri.
Karena kita ini adalah mengejar manusia, bukan benda mati.
Nah, akan tetapi sekarang prioritas kita adalah hadirnya negara di tengah-tengah masyarakat.
Di seputaran distrik Yigi dengan Kabupaten Nduga itu.
Yaitu dengan cara ya melakukan ketenangan.
Supaya masyarakat tenang dan juga evakuasi korban. Ini dulu yang kita lakukan.
Supaya masyarakat tenang.
Terima kasih Pak Yosua atas waktunya di CNN Indonesia dan selamat bekerja kembali.
Itu tadi Mayjen TNI Yosua Pandit Sembiring, Pangdam 17 Cendrawasih.